Pikirkan baik-baik setiap pertanyaan, jangan buru-buru dijawab.
Coba itu tangan kamu dibuka aja.
Kamu juga ke depan aja dulu.
Ntar nanti gue inget ada Lukman.
Kamu kenapa kelihatan bingung begitu?
Kasih jawaban nomor ini aja.
Kamu nggak belajar ya?
Gak bisa ngerjain soalnya ya?
Tapi Pak Ustadz.
Barang siapa yang ditanya.
Tentang suatu ilmu.
Tapi dia menyembunyikannya.
Maka mulut ia dibungkam.
Dengan api neraka.
Kalau tebak-tebakan baru tanya jawab.
Gitu ya, udah.
Kamu gak usah banyak ngomong.
Kan kalau di sini contekannya.
Muka ngapa jadi kelihatan ngantuk begitu?
Kan lagi pengen UAS.
Ntar aja ketiduran lagi.
Iya, benar juga ya.
Aku kan ke sini.
Untuk cuci muka doang.
Udah aku cuci muka aja dulu.
Kalian wudhu aja.
Sunah itu kali aja mau dapat pahala.
Aduh, seger. Ah, ini. Contekannya. Ya ilah, jadi luntur. Gimana nih? Aku pasti diomelin. Sungguh terlalu.
Pikirkan baik-baik setiap pertanyaan, jangan buru-buru dijawab. Haikal? Haikal?
Coba itu tangan kamu dibuka aja.
Kalau kamu nggak mau buka tangan kamu, Ustadz.
Kelitikin ya pinggang kamu sampai kamu ketawa-ketawa, sampai kamu keluar air.
Buat apa, Ustadz? Buat bikin es serut.
Pakai nanya lagi. Ya buat ngehapus tulisan yang ada di.
Meja kamu. Sebelum Ustadz Musa Mulia Santun menghapus nama kamu dari.
Kamu itu kan di sini santriwan yang paling jujur dan kamu itu adalah ketua kelas.
Jadi Ustadz Musa yang mulia dasantun ingin bertanya kepada kamu.
Siapa yang tadi malam mengendap-endap masuk ke ruang guru?
Bahwa Ustadz Musa yang mulia dasantun pernah berkata kepada kamu, kalau kamu melindungi.
Kejahatan, berarti kamu telah berbuat kejahatan itu sendiri. Silahkan kamu jawab.
Aduh, gimana nih ya? Kalau aku bohong, aku dosa.
Aku jujur.
Kau pasti sebel sama aku.
Dudut, jangan kasih tahu.
Kelamaan, keburu tua Ustadz tunggu jawaban kamu.
Bukan, Pak Ustadz.
Semau mau kamu, yang penting kamu jawab. Ayo cepat.
Sebenarnya yang masuk ke ruang guru itu adalah.
Kamu ya, Dodot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebetulan ada Ustazah Bella. Ridwan, Ustaz. Iya. Itu.
Haikal, kemudian Sobri, Indra.
Waalaikumsalam. Ikut kalian semua. Cepat. Tapi Ustaz. Haikal, Dodot, Sobri, Indra, ya. Ayo. Ayo Sobri, udah nggak ada alasan. Ayo. Ya, yang lain tetap fokus ya dan konsentrasi.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lukman.
Rambut kamu kok basah ya?
Eh, tiba-tiba Pak Srikiti ketemu saya.
Ya udah Pak Srikiti suruh saya wudhu.
Jadi basah rambut saya sama muka saya.
Lukman, kamu nyusul yang lainnya ya ke ruang guru.
Hah? Lah, emang saya guru?
Lukman emang bukan guru.
Siapa yang bilang Lukman guru ya?
Ngerjain ujiannya Lukman, Sobri, Haikal, Dodot, dan Indra.
Itu di ruangan guru.
Ah, bilang dong.
Udah, saya ke sana dulu ya, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mau nanya, tadi saya suruh ke mana?
Ke ruang guru.
Ngerjain soal ujian sama Ustadz Musa ya.
Oh, ya udah ya udah.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Hehehe.
Semuanya dengerin dulu ya.
Kalian harus ingat sama firman Allah.
Yang artinya Allah tidak akan membebani seseorang.
Melainkan sesuai dengan kesanggupannya.
itu ada di surat al baqarah ayat dua ratus delapan puluh enam
1986. Ada lagi.
Katakanlah, hai hamba-hambaku.
yang melampaui batangnya
Batas terhadap diri mereka masing-masing.
Janganlah kalian berputus asa terhadap rahmat Allah.
Itu ada di surat Az-Zumar ayat 50.
Nah, jadi insya Allah.
Kalau kalian semua sudah berusaha, sudah belajar.
Kalian pasti bisa mengerjakannya.
Dan Allah pasti akan menolong kalian.
Nah, sekarang kalian harus lebih percaya diri lagi ya ngerjainnya.
Jangan dibuka.
Sampai Ustadz menyuruh.
Allah Akbar.